Satukan rasa kita. Hati-hati ya pulangnya. Pacarnya Roman Arbani.
Bob. Iya, San, apa? Bobby telepon Roman.
Buat apaan, San? Ih, nggak apa-apa. Bobby telepon aja Roman. Terus.
Ntar Bobby bilang Susan tuh cantik. Terus Bobby suka sama Susan.
Eh, Susan, memakan buah duren di mulut sampai lumer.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
Bu, ini orang gimana ya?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
Kayaknya boleh juga tuh.
Bob, Bob ya kok tidur sih?
Ih, malah tidur lagi.
Kenapa sih? Tiap hari masih aja ada masalah gue sama Wulan.
Ini cerita kita tentang rasa yang sederhana.
Romansa yang inginkan bahagia, namun harus terbentur nestapa.
Mungkin kita memang harus berpeluh.
mama ramallah creepnya
Tetap mulia.
Kantungnya.
Mereka yang kita.
Masih belum puas ya ketemu sama gue?
Ya iyalah Roman, kan kita baru ketemunya di sekolah tadi.
Ya, emang kamu pikir siapa ya? Aku lah, Man.
Ya, enggak, maksud gue, lo ngapain di sini?
Ya pakai nanya lagi, ya mau ketemu sama kamu lah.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
Iyalah pastinya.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
Kau masaklah cepat-cepat.
Aku ini sudah lebih dari lapar.
Bapak ini tak sabar.
Semua kan pakai tahap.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
Ya buat siapa kek?
Lu gak perlu tahu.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
Mau apa dia?
Enggak, aku gak bakalan lepasin sebelum kamu kasih tahu puisi itu buat siapa, Man. Roman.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
Enggak, aku gak bakalan lepasin sebelum kamu kasih tahu puisi itu buat siapa.

Roman, pokoknya kamu harus kasih tahu puisi itu buat siapa.
Amang, Inang, aku Bella yang ketemu di sekolah.
Masih inget kan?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
Ada perlu apa kau kemari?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
Oh, untuk belajar bareng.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
Kau itu kan bukan teman sekelasnya Roman, kan?
Sebaiknya kau pulanglah sekarang. Ini.
Sore, sudah hampir maghrib. Sebentar lagi.
Inang. Ya udah kalau gitu aku pamit dulu deh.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
Baru satu hari Bapak menginap di sini.
Sudah dua perempuan mendatangi kau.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
Tapi ini lebih gawat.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
Gue minta bantuan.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
Guys, berdua gimana sih?
Mikir dong, mikir.
Yang punya segudang ide itu si Rey.
Lo jangan pernah sebutin nama dia lagi di depan muka gue.
Karena gue lagi males sama dia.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
Lu tahu sendiri kan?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
Bentar ya sayang ya. Halo.